Temui si Bunda Dewi itu.
Ratu para bidadari.
Untuk apa, Biung? Menyerang Keraton Segoro Kidul.
Nawang Wulan juga selalu.
Melarangku untuk memberi.
Pelajaran terhadap Gendeng Permoni.
Menegur pun aku tidak boleh.
Maaf, Gusti Prabu.
Bagaimana kalau para penguasa mengadakan pertemuan?
Pasti tidak akan datang.
Tidak peduli sama kita.
Kalau aku bicara lagi dengan
Siapa tahu dia mau mendengar.
Benar, Gusti Prabu.
Apa benar yang kamu katakan itu?
Benar, Kanjeng Ratu.
Ratu Kidul telah menyerang kami.
Dengan tombak pusaka Segara Kidul.
Kamu dengar itu, Waskolo?
Iya, Kanjeng Ratu.
Wulan sudah mulai terganggu.
Sampai dia memanggil tombak pusaka.
Untuk melawan prajurit kita yang paling lemah.
Tapi Kanjeng Ratu.
Kalau begini terus,
Pasukan kita akan benar-benar menipis.
Dan bukan tidak mungkin.
Kalau pasukan kita.
Akan habis, Kanjeng Ratu.
Pasukan Sentro Gondomayit tidak akan pernah habis.
Selama masih ada jiwa-jiwa yang tersisa.
Dan kesesatan tidak akan pernah hilang dari jiwa manusia, Waskolo.
Bagaimana kalau sampai penguasa lain bertindak?
Tidak ada satupun dari mereka menggangguku.
Bahkan Kanda Giripati sekalipun.
Tidak mengganggu Waskolo.
Tapi apa tujuan kita, Kanjeng Ratu?
Kita tidak menghasilkan apa-apa.
Bahkan serangan-serangan kita pun seperti
Tidak berhenti sama sekali.
diam kamu askol
Kamu Waskolo.
Aku hanya ingin mengganggu bidadari terkutuk itu.
tidak ada yang bisa mengganggu
Meskipun aku tidak punya tujuan.
tidak ada yang bisa mengganggu
Aku

Bicara soal tujuan.
Apa?
Kamu punya rencana yang lebih baik?
Rencana yang hebat, bosku.
Ayo.
Kenapa selama ini kamu hanya diam saja?
Maafkan hamba, Kanjeng Ratu.
Sentro Gondomayit terus mengganggu kedamaian.
Keraton Segoro Kidul, Waskolo.
Dan jika pada saatnya tiba.
Jika aku benar-benar.
Telah siap meruntuhkan kekuasaannya, Waskolo.
Itu rencana yang sangat bagus sekali, Sinta.
Kamu harus melakukannya.
Kalau begitu kita mulai sekarang, Biung.
Ya, kamu bisa melakukannya sekarang.
Tapi Biung mempunyai ide yang sangat sempurna.
Kamu harus membuntuti Nawangsi.
Kamu harus mengikuti dia.
Dengar Biung dulu.
Kamu tidak akan pernah tahu.
Keajaiban apa yang dihasilkan Nawangsi?
Kalau kamu tidak memututinya.
Kamu tidak pernah berpikir, bukan?
Mengapa Nawangsi mendapatkan
Satu semangka berisikan emas.
Sedangkan kamu tidak.

Maka dari itu,
Kamu harus memututi Nawangsi.
Dengan begitu kamu akan tahu.
Apa yang dilakukan Nawangsi?
Kamu mau bukan?
Mendapatkan satu peti berisikan emas.
Seperti yang Raden bicarakan.
Aku ingin sekali.
Dan aku juga ingin sekali Raden itu.
Aku suka sekali padanya, Biung.
Kalau begitu kamu harus buntuti dia.
Memangnya alam tidak cukup indah untuk Mas Aryo?
Temui si Bunda Dewi itu.
Ratu para bidadari.
Untuk apa, Biung?
Sini kamu.
Temui si Bunda Dewi itu, ratu para bidadari.
Untuk apa, Biung? Untuk apa lagi? Untuk minta akar dari tanaman emas itu.
Tapi saya tidak tahu, Biung, apa bisa meminta hal tersebut pada Bunda Dewi. Dan saya pun sudah
Lama tidak bertemu dengan Bunda Dewi. Sudah belasan tahun, Biung. Apa kamu bilang? Hah? Kamu mau melawan.
Tidak melakukan apa yang Biung mau? Jawab! Iya Biung, ya Biung, baik. Kalau begitu pergi. Pergi.
Baik, Biung.
Nawangsi. Aryo, mau ke mana kamu?
Kenapa Biung selalu seperti itu ya saat Bopo tidak ada?
Tidak usah terlalu kamu pikirkan, Nawangsi. Biung memang seperti itu.
Buat apa lagi kamu keluarkan? Tapi kali ini udah kelewatan. Dan sekarang aku harus mencari di mana akar itu. Daripada kamu memaksakan.
Untuk pergi ke Puri Bidadari. Bagaimana kalau kamu meminta bantuan sahabatmu saja?
Baiklah, akan kucoba. Siapa tahu dia bisa membantu.
Cundemanik, Nawangsi ingin bertemu denganmu.
Baik, Kanjeng Ratu. Saya akan segera pergi ke sana.
Terima kasih, Cundomanik.
Tidak perlu seperti itu, Nawang Bulan.
Kita bukan manusia.
Ada perlu apa Prabu Giripati datang ke sini?
Kamu pasti sudah tahu maksud kedatanganku ke sini, Nawangwulan.
Tentang serangan Setrogonomai.
Ya, benar. Tapi bukan hanya itu, Nawang Wulan.
Mengenai keresahanku tentang serangan itu memang benar, Nawang Bulan.
Tapi ada yang lebih penting.
Ini tentang adikku, Kilangan Wolu.
Aku sudah pernah mengatakannya kepadamu, Prabu.
Aku telah mengutus beberapa lampung untuk mencari Ki Lengen Wolu.
Tapi bagaimana hasilnya?
Kau benar, Prabu.
Aku tidak bermaksud merendahkanmu, Nawang Wulan.
Tapi kira-kira di mana